Mau ketemu Akang.
Sekarang kamu di mana?
Terus dia nge follow saya.
Katanya sih nanti stafnya akan segera menghubungi saya.
Kenapa kamu duduk di situ?
Gak apa-apa, Teh.
Tadi aku yang suruh kamu gak mau.
Giliran Kinanti yang suruh baru mau.
Da Teh Kinanti mah galak.
Emangnya aku galak?
Minumnya teh tawar hangat.
Saya mau batagor juga.
Minumnya teh anget tawar aja.
Juga. Kalau es campur boleh nggak? Gus, yang kena teror.
Bukan cuma keluarga.
Kita. Tapi tetangga.
Ada yang naruh bangkai ayam di depan terasnya. Ada juga yang.
Empat empatnya. Siapa yang mobilnya empat? Bukan mobilnya yang empat, bannya. Di mana yang ada?
Ini di tempat saya.
Memangnya ada apa?
Di kawasan tempat rumah saya tinggal.
Mau dibangun apartemen.
Gak semua warga mau ngejualnya ke developer.
Mereka terus ngebujuk untuk ngejual.
Tapi ya warga tetap kekeh.
Termasuk kamu juga, Gus.
Kalau yang bikin teror preman.
Lapor aja sama Kang Bahar.
Dia itu bosnya preman.
Itu tuh yang waktu itu beli buku bonsai.
Kalau mau, saya antarkan ke rumahnya.
Gak gampang ketemu wali kota.
Kita makan batagornya udah selesai dari tadi.
Eh, Kang Mus.
Boleh saya masuk?
Kamu minta cerai sama si Komar.
Udah gak sayang lagi sama si Komar yang bau itu.
Nurul mah masih, Kang.
Tapi Kang Komarnya suka mendua hati.
Kadang-kadang mentiga, mengempat, gampang kegoda sama perempuan lain.
Nurul jadi tekanan batin.
Badan Lulu sampai habis, Kang.
Si Komar memang salah.
Tapi kalau kamu masih sayang, kasih dia kesempatan buat memperbaiki kesalahannya.
Memang masih bisa diperbaiki, Kang?
Susah bukan berarti nggak bisa.
Nanti saya bantu sebisanya ya.
Kan kamu masih sayang sama dia.
Demi anak kamu juga, si Mick Jagger.
Kalau kamu sama Komar cerai, dia yang jadi korban.
Nanti kalau si Komar pulang, bukain pintu, suruh masuk.
Akang mau kopi?
Gak usah, saya mau pulang.
Kamu udah bisa pulang ke rumah sekarang.
Saya takut dilempar panci lagi, Kang.
Gak usah takut.
Istri kamu sudah jinak.
Nanti saya pulang ke rumah.
Masih hidup kamu?
Berapa hari di Cimande?
Terus sekarang mau apa kamu nelpon saya?
Mau ketemu Akang.
Sekarang kamu di mana?
Tunggu di situ.

Terus dia.
Follow saya. Terus.
Telepon saya. Katanya sih nanti.
berapa g noah
Kang.
Ya.
Merespon.
Soal teror para preman keluarga yang gak mau ngejual tanah sama rumahnya.
Ya respon aja. Gimana? Ada tindak lanjutnya nggak?
Mudah-mudahan saya percaya.
Saya sudah pernah bilang sama kamu.
Kalau kamu masih mau bertahan.
Bakalan mengalami rasa sakit yang lebih dibanding dihajar si Ujang.
Sekarang kamu mau apa?
Mau bilang masih akan di sini?
Atau mau pamit?
Saya masih mau di sini.
Kamu sudah dihajar Murad.
Robot paling berbahaya.
Yang sekarang kendalinya ada di Jamal.
Meskipun dia masih takut dengan telunjuk saya.
Sebelum sekarang kamu bisa berdiri lagi di depan saya.
Yakin masih berani?
Saya lagi belajar buat gak punya rasa takut.
Kamu harus tetap punya rasa takut.
Kecuali kalau kamu sudah mau berhenti jadi manusia.
Kalau kamu masih mau di sini.
Mau di bisnis ini.
Saya akan berusaha melindungi kamu.
Tapi itu bukan garansi.
Kamu gak bakal merasakan rasa sakit yang lebih dibanding dihajar si Murad.
Kamu balik lagi ke Jamal.
Tuh bantuin bawain ke dalam.
biar sama saya aja teh
Belanjaannya mana? Dibawa Amin ke dalam.
Pesanan papi wajit ciledennya dibeliin. Nanti disiapin Imas.